Kami awali Prime News malam ini dengan update informasi pilot maskapai Citilink yang terbukti bermasalah.
Dengan kesadarannya saat menerbangkan pesawat rute Surabaya-Jakarta Rabu lalu.
Akhirnya dipecat manajemen Citylink.
Pengumuman pemecatan itu disampaikan langsung oleh Direktur Utama Citilink Albert Burhan tadi sore.
Pilot berinisial TP tersebut diberhentikan karena dinilai telah melakukan kesalahan berat.
Dan menunjukkan sikap serta tindakan yang tidak profesional dalam menjalankan tugas.
Selain itu, TP dinilai melanggar prosedur keselamatan dan keamanan penerbangan.
Yang berpotensi membahayakan penumpang dan awak lainnya.
Itu satu, tidak.
Pilot yang bersangkutan itu disimpulkan telah melakukan kesalahan berat.
Yaitu satu, tidak menjalankan SOP dengan baik.
Sehingga berpotensi membahayakan keamanan dan keselamatan penumpang dan awak lainnya.
Kemudian tidak siap menjalankan tugas secara profesional.
Dan ketiga terakhir itu merusak citra perusahaan.
Dengan hasil dari investigasi itu.
Manajemen Citilink telah memutuskan untuk.
Memutuskan hubungan kerja atau mem-PHK pilot yang bersangkutan.